Gue yakin kalau lu perform hari ini pakai itu baju, itu kostum, top lo.
Iya cocok kalau gue nyanyi lagu dangdut.
Sedangkan kan gue penyanyi lagu pop, mana cocoknya.
Yang ada diketawain ke kafe, tau gak?
Iya, bentar lagi sampai kok.
Ya, bentar ya.
Ra, aku antar kamu pulang yuk.
Makasih.
Ya.
Ngapain sih ditelepon? Kan orangnya udah ada di sini.
Lo tuh kenapa sih suka banget mempersulit hidup lo ya?
Ngapain coba pesen ojol? Kan udah ada gue di sini mau nganterin lo.
Botol kecap, gue mending naik ojol daripada sama lu.
Tukang ngecap, ribet, ribut, tau gak sih?
Lo jangan lupa loh.
Walaupun tukang ngecap yang ganteng dan rupawan nan kece badai ini.
Alah, alesan lu bilang mau jadi manajer gue karena lu mau ngintilin gue kan?
Ya, itu termasuk sih.
Tapi ya tujuan utama gue adalah gue harus memastikan bahwa artis gue itu kerjanya benar.
Udah sih tinggal naik aja, duduk, seret gitu jalannya.
Gak mau, gue balikin, tapi lu naik dulu motor gue, terus kita perginya bareng.
Suka maksa banget sih jadi orang.
Gak usah maksa lain kali.
Suka kan dipakai?
Ntar dulu, gue belum siap.
Ntar naik dulu kan lo belum naik.
Awas rambutan tuh kena.
Ya justru gue ke sini tuh pengen cari tahu soal Michelle.
Gimana sih nasibnya setelah diundang ke TV?
Ya kalau emang dia terkenal, dia masih kerja di sini apa enggak?
Ya juga sih.
Ya, menyelam sambil mandi ya.
Daripada kita gabut di rumah, mending kita nongkrong sambil cari informasi.
Menyelam sambil minum air, Bella.
Silakan duduk, Kak.
Silakan, mau pesen apa, Kak?
Mau truffle butter peanutnya satu sama choco milkshake-nya satu.
Chicken sticknya satu sama minumannya.
Boleh, ditunggu sebentar ya Kak ya. Kita persiapkan dulu.
Mbak. Oh ya? Michelle masih kerja di sini nggak ya?
Oh gitu, oke. Makasih ya, Mbak.
Baru juga sekali diundang di TV.
Sok ngehits banget sih udah resign segala.
Rin, ya lo tau sendirilah gimana nasib artis mendadak.
Ya palingan gak bertahan lama.
Bentar lagi juga paling udah hilang tuh.
Tumben apa yang lo omongin make sense.
Ya dong, gue barusan upgrade kecerdasan.
Ya bagus lah, sering-sering kayak gitu ya, Beb.
Aku juga lapar banget nih.
Kenapa sih lo?
Bukannya orang yang ketemu sama Rifki sama Michelle kemarin ya?
Mau ngapain dia ke sini?
Itu tuh yang harus kita cari tahu.
Maaf Mas, terlambat.
Aku juga baru sampai.
Sebenarnya ada apa sih, Mas?
Kok pengen ketemu sama aku?
Seharusnya kan kita udah gak seperti dulu lagi, Mas.
Iya, aku ngerti.
Kamu gak usah khawatir.
Aku ngundang kamu ke sini bukan urusan perasaan.
Tapi ini urusan anak-anak aja.
Sebenarnya perusahaan aku bisa berkembang seperti ini sampai sekarang.
Itu karena bantuan dari orang tuanya temannya Rifki.
Jujur aja, aku sangat merasa berutang budi.
Tapi akibat dari utang budi itu, Rifki kena imbasnya.
Jadi gini, temen dan orang tuanya temennya Rifki itu selalu memaksakan kehendak pada Rifki.
Ya, dia mengatasnamakan atas utang budi itu tadi.
Aku sebagai orang tuanya Rifki, tentu aku sangat memikirkan perasaannya Rifki.
Aku nggak mau kalau Rifki itu ditekan terus.
Tapi akibat dari itu, artinya aku harus siap.
Apa pun yang akan terjadi, hal yang terburuk dengan perusahaan aku.
Benar-benar bikin aku bingung.
Rifki dan perusahaan aku.
Waktu itu.
Mas pernah cerita sama aku masalah kebahagiaan anak atau bisnis.
Jadi mungkin karena ini Mas jadi bingung ya, Mas.
Iya, Mel. Aku bingung.
Aku mau cerita sama siapa lagi kalau bukan sama kamu?
Biar gak gugup. Gak usah lu ya. Lagian gak usah peduliin gue.
Gue bisa tau kok gue mesti kayak gimana ntar.
Ngajak.
Ya udah sih.
Gue kan cuma ngasih solusi aja.
Lagian lu tuh jangan gugup, jangan nervous.
Lu harus performnya bagus.
Soalnya kan kita baru teken kontrak.
Masa baru nyanyi udah diputus kontraknya?
Kita langsung dipecat.
Gak usah narsis deh, biasa aja.
Dari tadi ngecap mulu.
Nah, gitu dong.
Lu akuin, gue sebagai manajer bukan cuma bisa ngatur jadwal lu perform aja.
Tapi gue bisa ngatur perasaan lo juga.
Nanti kalau gua diam, yang ada lu makin gugup.
Oh iya, hampir gua kelupaan.
Ini kan pertemuan pertama lo ya?
Harus bagus. Begitu juga dari kostum.
Masa lu pakai begini doang?
Mampir dulu cari tempat penyewaan kostum.
Aduh, gak usah.
Botol kecap, langsung pakai aja.
Enggak, gue ngebayanginnya lucu aja gitu.
Soalnya gini, gua itu pernah mimpiin lo.
Lo lagi pakai kostum dangdut.
Gue yakin kalau lu perform hari ini pakai itu baju, itu kostum, top lu.
Kalau gue nyanyi lagu dangdut.
Sedangkan kan gue penyanyi lagu pop.
Yang ada diketawain ke kafe, tau gak?
Iya, bentar lagi sampai kok.
Ya, bentar ya.